Berikutnya kucing, hewan mamalia berkaki empat ini sering ditemui berkeliaran di jalanan.
Sebagian dari mereka bahkan tidak terurus, ada juga yang terlantar karena dibuang oleh pemiliknya.
Namun di tangan Ahmad Rifai, kucing-kucing terlantar di jalanan ibu kota diselamatkan dan dirawat dengan penuh kasih sayang.
Ahmad Rifai atau akrab disapa Mamat mulai merawat sejumlah kucing sejak pindah ke Jakarta 10 tahun lalu.
Kucing yang dirawat adalah kucing jalanan yang terlantar, yang tidak terurus, atau bahkan dibuang oleh pemiliknya.
Jadi saya itu peduli banget kalau kucing-kucing yang sakit di pinggir jalan, yang kelaparan, yang cacat, yang apa, itu saya peduli banget.
Yang suka sama yang nggak suka itu banyak yang nggak suka.
Tapi mudah-mudahan sekarang banyaklah yang suka gitu.
Banyaklah yang menolong, banyaklah yang iba sama kucing.
Jadi istilahnya apa ya, jangan ya walaupun nggak senang itu jangan disakitin lah.
Aktivitas merawat hewan-hewan ini ia lakukan bersama sang istri.
Semuanya dilakukan atas dasar kecintaan dan kasih sayangnya terhadap hewan.
Bagi pria berusia hampir 70 tahun ini, merawat hewan memiliki nilai ibadah.
Ya, sebetulnya favorit saya semua.
Cuma salah satunya itu ada yang istilahnya apa ya? Sebetulnya nggak membedakan sih, Mbak.
Ada yang rasa kasih sayang gitu loh.
Ada kalau saya datang yang nyamperin dia duluan gitu loh.
Bukan saya, kalau saya lagi buka pintu gitu.
Udah dia dulu aja nyamperin gitu loh.
Kalau lagi tidur gitu, udah.
Jadi kayak bersaing.
Saling mendahulukan deket-deketan gitu loh.